Jangan percaya sama ciumannya, Oma.
Ciuman itu beracun.
Begitu gara-gara mau dipotong 2 bulan tuh uang jajannya, Oma.
Kita mau beliin Indri kamera.
nanti kita beli
nanti kita beli
nanti kita beli
nanti kita beli
Banyak orang kali.
Laki lo itu kan udah terbiasa hidupnya seneng.
Dia mana pernah sih gede-gede barang.
Kagak tahu caranya kali dia.
nanti kita beli
nanti kita beli
nanti kita beli
Thank you.
Kesian si Puput sama Aji ya.
Gak sadar tuh kalau dimanfaatin sama si Mina.
Jangan-jangan mobilnya si Aji tuh yang ditaksiin.
Bener juga tuh, Nyak.
Kok gak kepikir ya sama kita?
Si Mina sama si Ipa tuh kan lagi berantem gara-gara sayembara nama.
Pantesan si Puput dipepet abis sama si Mina.
Biar ntar biaya lahirannya dibayarin.
Nah ini nih, biang keroknya nih. Sini lu.
Gara-gara elo, orang sekampung ini nyangkain gue ketipu.
Ya, itu persyaratannya.
Orang sekampung bisa tahu dong.
Kan ulang tahunnya masih lama.
Tapi sebentar lagi mama kan mau melahirkan, Oma.
Masih 3 bulan lagi.
Iya, Oma, tapi kita khawatir, Oma. Kayaknya Indrinya nggak suka.
Enggak kok. Oma tahu Indri tuh suka.
Tapi dari tadi pagi, Oma, sejak Mama pulang dari klinik, Indri tuh ketus.
Nanyanya yang aneh-aneh.
Iya Oma, Indri nanya dede bayinya tuh mau mandi di mana, mau tidur di mana.
Kelihatan banget kalau Indri itu nggak mau diganggu.
Terus rencana kalian itu gimana?
Hubungan sama kamera itu apa?
Dedek bayinya kan ada ceweknya nih, Oma.
Andri tahu nih, Indri takut nggak disayang lagi.
Jadi kita beliin Indri kamera.
Supaya Indri tahu kalau dia masih disayang.
Dan akan terus disayang Oma, walaupun dedek bayinya ada yang perempuan.
Kenapa harus kamera?
Kalau mobil nggak kuat patungannya, Oma.
Itu loh yang bikin video pakai handphone.
Nah, kalau kita bikin video pakai handphone, itu gambarnya nggak bagus.
Beli aja sekarang.
Biar Indri tahu kita semua sayang sama dia.
Kita bertiga patungan.
Oma aja yang beli.
Nanti kita ngakunya patungan bertiga.
Ya udah, kalau lu nggak mau ikut nggak apa-apa.
Berkorban uang jajan aja gak mau.
Adik lo sendiri tuh.
Oma patungannya berapa?
manufacture sungguh lebih mulit
Senyum-senyum gitu?
Tahu bikin orang naik darah aja lu.
Udah jadi antek kriminal sekarang ya?
Masa jadi antek?
Terus ngapain?
Lu nyebarin berita sama semua orang kalau gue tuh ketipu.
Biar semua orang teh tahu.
Kalau Mpok teh orang kaya banget.
Bayangin aja, Mpok.
Lu maksudnya apaan sih, Tin?
Gue jadi tambah bingung nih.
Kalau misalnya Tina ketipu 200 ribu sama orang.
Gak mungkin kan uang Tina teh cuma segitu.
Pasti ada uang yang lainnya.
Di rumah atau di tabungan?
Bang Muhyidd punya uangnya berapa miliar, Pok?
Din, lu kagak usah tanya.
Ntar lo tambah bingung lagi.
Banyak banget ya, Nyak.
Ke sini ya. Maaf, Pak Muhyiddin.
Ada orang kantor gade ngukur-ngukur tanah sampean. Mari Pak Muhyiddin. Assalamualaikum.
Lu bagaimana sih? Ngapain pakai seragam segala, pakai gini-ginian segala? Kenapa? Lah, saya kan
Pegawai resmi, Pak. Pegawai resmi, pegawai resmi. Gua nggak jadi ganti tanah. Batal. Ah, batal.
Kita bilang aja ke Oma kalau harga kameranya.
4 juta. Kalau enggak
Apa? Biar lo bisa patungannya sedikit.
Kenapa lo keberatan sih?
Kecuali omanya marah.
Omanya juga nggak apa-apa.
Kenapa sih lu mesti berhenti?
Kan gue udah bilang.
Gue itu mau ikut patungan, tapi
Ya udah kalau nggak mau ikutan nggak apa-apa.
Tapi lu bantu-bantu gua kek.
Kasih uang jajan apa gimana?
Bawa bekal lah dari rumah.
Enak aja, lu pikir gua anak SD.
Ngeluh terus tiap hari kerjanya.
Orang nggak bisa jajan 2 bulan.
Gimana gua mau jalan sama Nadia?
Bekalnya lu banyakin lah.
Biar lu bisa makan berdua.